Selain diwarnai oleh beraneka ragam budaya Indonesia, upacara kemerdekaan kali ini juga seakan mendapatkan
Hembusan angin sejuk dengan kehadiran semua mantan Presiden RI.
Berbeda dengan tahun sebelumnya, di mana mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono memilih tidak hadir kali ini.
Presiden Indonesia ke-6 itu hadir.
Dirinya bahkan menyempatkan bersalaman dengan Presiden kelima RI Megawati Soekarno Putri.
Yang disebut-sebut memiliki hubungan buruk dengan Presiden SBY.
Momen menarik terjadi menjelang upacara pengibaran bendera pusaka di Istana Merdeka hari ini.
Berbeda dengan tahun sebelumnya, semua mantan Presiden Republik Indonesia akhirnya datang dalam upacara perayaan kemerdekaan.
Termasuk mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono yang tahun sebelumnya tidak hadir.
Banyak yang menyebut ketidakhadiran Presiden SBY pada tahun sebelumnya disebabkan karena kerenggangan hubungan.
Antara Presiden SBY dan Presiden Megawati.
Bahkan, selama 10 tahun Presiden SBY menjabat, Presiden Megawati tidak pernah sekalipun hadir di Istana Merdeka untuk mengikuti upacara.
Namun bak angin sejuk di ulang tahun kemerdekaan Indonesia ke-72 ini, kedua negarawan itu akhirnya hadir dan bersalaman.
Menunjukkan keharmonisan antar mantan pemimpin bangsa dan kekompakan menyambut semakin dewasanya usia negara.
Kehadiran SBY di Istana Merdeka pun mendapat apresiasi dari netizen di Twitter.